Meski polisi telah menetapkan 6 orang tersangka,
Penyelidikan kasus pengeroyokan yang menewaskan Wiyanto Halim belum usai.
Sabtu siang, salah satu anak korban didampingi kuasa hukumnya.
Mendatangi Polres Metro Jakarta Timur.
Untuk dimintai keterangan penyidik terkait kematian korban.
Penyidik meminta keterangan terkait jeda waktu.
Antara jam 6 sore hingga 1 dini hari.
Sebelum ayahnya keluar rumah,
Serta adanya ancaman pembunuhan terhadap korban.
Beberapa hari sebelum kejadian.
Dari sejumlah kejanggalan itu,
Keluarga menduga korban tewas terkait dengan pembunuhan berencana.
Ancaman pembunuhan. Kepembunuhan apa terkait sengketa tanah atau yang lain ini? Nah, nggak tahu, jadi kita mungkin ada benang merahnya kali. Saya nggak bilang terkait, mungkin ada benang merahnya. Intinya dari berapa hari itu papa saya dibutuhin terus senjata, papa saya mengetahuinya.
Enggak, karena papa menutupinya.
Seperti diberitakan sebelumnya.
Wianto Halim, 89 tahun.
Tewas dikeroyok massa di wilayah Jakarta Timur.
Lantaran dituduh sebagai pelaku pencurian mobil.
Video aksi pengejaran korban pun tersebar di media sosial.
Hardiansyah Bernadi, Jakarta.